Otoritas Jasa Keuangan atau OJK mengirim tim untuk menginvestigasi.
Kasus dugaan pembobolan dana Bank Tabungan Negara 258 miliar rupiah.
Kepala OJK Mulyaman Hadad mengatakan otoritas bakal menjatuhkan sanksi.
Apabila terbukti ada penyelewengan yang melibatkan kalangan internal BTN.
Kita sudah kirim tim lebih lanjut, ya tentu saja akan ada implikasi hukumnya.
Ya, apalagi kalau ini fraud ya.
Ya, oleh karena itu kita himbau sebetulnya apa istilahnya manajemen fraud yang sudah kita berikan pedomannya.
Karena ini kan sebetulnya harus bisa diselesaikan pada apa istilahnya first line of defense yang ada.